Seminggu setelah dirujuk ke Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya.
Yunita, gadis penderita obesitas asal Sidoarjo, kondisinya semakin membaik.
Yunita kini lebih ceria dan mampu keluar ruangan untuk melakukan aktivitas.
Yunita terlihat lebih sehat dan mulai berkomunikasi dengan baik.
Menurut tim dokter, Yunita sudah mampu berjalan selama kurang lebih 15 menit setiap hari.
Namun berat badan Yunita belum turun.
Hasil evaluasi tim dokter dari Rumah Sakit Dr. Sutomo mengatakan,
Penurunan berat badan Yunita bukan indikasi kesembuhan Yunita.
Menurut tim dokter, Yunita masih harus diet ketat.
Saat ini tim dokter fokus pada penguatan fisik dan jantung Yunita.
Tapi khusus untuk Yunita, karena ini Prader-Willi syndrome.
Maka penurunan berat badan itu bukan menjadi target awal di kami.
Target di awal di kami adalah peningkatan kualitas hidup, terutama kesehatannya.
Karena diketahui Yunita ini juga mempunyai.
Satu kelemahan otot jantung, tim ahli kardiologi anak kita sudah mengevaluasi secara mendalam.
Dan itu cukup membahayakan.
Melihat perubahan Yunita yang membaik, keluarga mengaku senang.
Sekarang kan udah mau main, temennya banyak di sini, terus mau ke kamar mandi sendiri.
Obesitas yang diderita Yunita bukan obesitas murni.
Tetapi menjadi bagian dari sebuah sindrom Prader-Willi.
Artinya, sebuah kelainan atau gangguan genetik.
Sehingga menghambat perkembangan pertumbuhan penderita.
Karena itu, pengobatan Yunita fokus pada Prader Syndrome, bukan hanya obesitasnya.
Ardia Putri, Surabaya.